Jelang laga Persija yang menjamu Persib Bandung Rabu sore, Polda Metro Jaya menyatakan pertandingan hanya boleh disaksikan langsung oleh pendukung Persija. Ya.
Kebijakan ini diterapkan untuk mencegah terjadinya keributan. Lalu bagaimana persiapan jelang pertandingan antara Persija kontra Persib di Gelora Bung Karno, Jakarta?
Nanti sore sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro untuk informasi selengkapnya.
Selamat siang Diego, bagaimana penukaran tiket jelang pertandingan yang akan berlangsung sore nanti?
Ya, selamat siang Lady dan juga Maggie. Saat ini di lapangan Blok S yang merupakan tempat penukaran tiket voucher bagi para pendukung Persija Jakarta.
Atau para penonton yang akan menyaksikan laga pada sore hari nanti sudah berlangsung, di mana antrian sudah mulai terlihat semenjak pukul 8 pagi hari tadi.
Di mana sebenarnya loket baru dibuka itu pada pukul 9.
9 pagi hari waktu Indonesia Barat tadi. Dan proses penukaran ini akan berlangsung hingga pukul 15 waktu Indonesia Barat nanti.
Atau setengah jam sebelum dimulainya kick off babak pertama antara Persija Jakarta melawan Persib Bandung nanti.
Di mana sebenarnya sudah sangat-sangat ramai saat ini di Blok S seperti yang dapat Anda saksikan di belakang saya.
Antrian sudah sangat panjang, sudah mulai mengantri semenjak pagi hari tadi.
Berdasarkan informasi yang kami terima, sudah ada sekitar 68.750 tiket yang sudah terjual habis.
Di mana memang panitia menyediakan sebesar 68.750 tiket, di mana 56.700-nya disebar melalui korwil-korwil Jakmania yang ada di seluruh Jakarta.
Dan juga di luar Jakarta. Sisanya dijual melalui online dan saat ini masih terjadi penukaran tiket di lapangan Blok S.
Jakarta Selatan ini.
Sedangkan untuk persiapan pengamanan sendiri, pihak kepolisian sudah mensiagakan sekitar 12.954 personel gabungan.
Di mana nantinya di area GBK akan ada 4 ring pengamanan dibagi menjadi area luar sekitar Stadion GBK.
Kemudian juga nanti di pintu-pintu masuk GBK sudah mulai terjadi ring 3 dan juga membentuk ring 2 di dalam area stadion.
Sehingga nantinya penonton yang tidak memiliki tiket di sekitar ring 4 sudah tidak ada lagi penonton yang tidak memiliki tiket.
Sehingga area tersebut betul-betul steril bagi penonton yang sudah memiliki tiket untuk masuk ke area stadion.
Lady dan juga Maggie.
Ya Diego, apakah ada rekayasa arus lalu lintas pada malam nanti dan bagaimana? Apakah ada himbauan khusus untuk tentunya fans-fans Persija dan juga Persib?
Ya, Lady dan Maggie, mengingat laga ini merupakan laga klasik dan juga ada rivalitas yang sangat kuat di antara kedua kelompok supporter.
Maka berbagai langkah untuk menanggulangi terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan coba diambil oleh pihak kepolisian.
Dan juga pihak Panpel dan juga pihak Jakmania dan juga pihak supporter Persib Bandung.
Di mana dari pihak kepolisian sendiri menghimbau agar.
Pendukung dari Persib Bandung tidak datang ke Jakarta, tidak memaksakan diri agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Di mana dari pihak Jackmania sendiri menghimbau anggotanya agar tidak melakukan hal-hal yang bersifat provokatif.
Seperti melakukan sweeping atau kemudian juga tidak melakukan menyanyikan lagu-lagu yang berisikan ujaran kebencian.
Dan juga teriakan-teriakan yang mengeluarkan ujaran kebencian.
Agar tercipta suasana pertandingan yang kondusif.
Selain itu juga untuk demi berjalannya kondusifnya laga, pihak kepolisian juga mempersiapkan rekayasa lalu lintas.
Di mana rekayasa lalu lintas ini bersifat situasional apabila di sekitar Stadion Utama Gelora Bung Karno nanti terjadi penumpukan massa supporter.
Maka akan dilakukan rekayasa lalu lintas seperti misalnya kendaraan yang berjalan dari arah Semanggi ke arah Slipi nanti.
Berbelok ke arah Senayan. Begitu juga untuk kendaraan yang berjalan dari arah Slipi akan diteruskan ke arah Semanggi.
Tidak dapat berputar balik masuk ke area Senayan. Dan juga bagi kendaraan yang bergerak dari arah Bundaran Senayan.
Nantinya mereka akan diarahkan ke arah Semanggi sehingga mereka tidak bisa masuk ke arah Senayan.
Sehingga area Senayan betul-betul steril dari kendaraan-kendaraan selain mereka yang akan menonton pertandingan antara Persija.
Melawan Persib sore hari nanti. Lady dan juga Maggie. Baik, terima kasih Diego Basro, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari kawasan Jakarta Selatan.